Nah, untuk mengetahui perkembangan lalu lintas mudik terkini dari ruas tol Pejagan Brebes Timur,
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Agustinus Riandi.
Rian, saya lihat di belakang Anda jalan kendaraan agak lambat.
Bagaimana perkembangannya setelah luar biasa macet puluhan kilometer terjadi sejak malam kemarin?
Seperti yang bisa Anda lihat di belakang kami saat ini.
Lalu lintas yang keluar pintu gerbang tol Brebes Timur masih mengalami buka tutup jalur.
Hal ini difungsikan agar jalur mudik yang mengarah ke kota Tegal, ke pusat kota Tegal, tidak mengalami kemacetan seperti kemarin malam.
Seperti yang Anda ketahui, kemarin malam terjadi kemacetan yang luar biasa panjang.
Hingga membuat pusat kota Tegal mengalami kemacetan.
Yang sangat panjang.
Namun untungnya tadi pagi sekitar jam 6 pagi.
Kondisi lalu lintas di Simpang Maya kembali normal.
Dan bisa dilalui dengan kecepatan seperti normal seperti biasanya.
Namun kondisi yang sebaliknya justru terjadi di jalur Pantura dari Tegal menuju ke Brebes.
Tadi pagi diberlakukan sistem kontraflow dari Brebes menuju Tegal.
Sehingga jalur lalu lintas dari Tegal
Menuju kota Brebes mengalami macet yang lumayan panjang.
Dan hingga malam ini, seperti yang bisa Anda lihat,
Kota Tegal, Kota Brebes maksud kami Brebes Timur.
Diguyur hujan deras sehingga hal ini semakin menambah kemacetan yang lumayan panjang.
Baik, analisis Anda.
Apa sesungguhnya yang menjadi penyebab utama kemacetan mengular begitu luar biasa terjadi sepanjang mudik ini?
Di pintu tol baru ini.
Ada beberapa analisis mengapa jalur tol di Brebes Timur dan jalur Pejagan.
Serta dalam kota Brebes dan kota Tegal mengalami kemacetan.
Salah satunya adalah adanya bottleneck yang menuju ke arah pintu keluar Brebes Timur.
Bottleneck yang dimaksud adalah dari 4 lajur mengecil menjadi 2 lajur.
Hal ini yang menjadi salah satu kemacetan.
Selain itu juga.
Kalau di dalam kota Brebes dan Tegal sendiri,
Banyaknya pom bensin yang ditutup.
Banyaknya pom bensin yang digunakan untuk berkumpulnya kendaraan para pemudik.
Juga memicu kemacetan yang luar biasa panjang.
Hal ini memicu Polres Kota Tegal untuk bekerja sama dengan para pemilik stasiun pengisian bahan bakar umum.
Untuk melakukan sistem buka tutup di dalam SPBU mereka sendiri.
apabila spbu mereka berpengisian
Maka mereka harus segera menutup agar tidak terjadi penumpukan di dalam SPBU.
Namun apabila SPBU mereka sudah kembali sepi,
Maka mereka diizinkan untuk kembali menerima para pemudik.
Selain itu ada alasan kedua yang membuat
Macet kembali terjadi dan sangat luar biasa panjang untuk tahun ini.
Yaitu terjadinya penundaan pembangunan infrastruktur di Jalan Tol Brebes Timur.

Dari data yang kami dapat, Jokowi mengatakan bahwa
Penundaan jalan tol yang
Harusnya bisa diselesaikan dalam waktu 1 atau 2 tahun.
Ada yang molor mulai dari 8 hingga 20 tahun.
Hal inilah yang mengakibatkan kemacetan yang juga lumayan panjang.
Dan Jokowi sendiri berjanji bahwa untuk mudik tahun depan.
Jalan tol yang menghubungkan seluruh Jawa Tengah sampai ke kota Solo dan Semarang.
Sudah mulai bisa dioperasikan sepenuhnya.
Sekarang ada rekayasa lalu lintas.
Apakah benar benar efektif upaya yang dilakukan oleh aparat untuk melakukan pengaturan ini?
Atau jangan-jangan memang karena volume kendaraannya sudah mulai semakin sedikit sehingga jalannya lebih lancar begitu?
Untuk pagi tadi ada beberapa jalur yang mengalami semacam
Rekayasa jalur dan menuai kesuksesan.
Seperti jalan raya di Simpang Maya yang berhasil kembali normal lalu lintasnya.
Karena adanya pengalihan jalur ke arah Jalingkut atau jalur lintas utara yang melewati Kota Tegal.
Namun selain itu ada juga rekayasa jalur yang justru bukannya menambah lancar, justru menambah parah.
Seperti yang kemarin malam terjadi di pintu.
Keluar Brebes Timur yang justru menjadikan kemacetan hingga 30 km lebih.
Baik, Agustinus Riandi dari pintu tol Brebes Timur.
Hujan, hati-hati dan jaga kesehatan.